Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif telah menyiapkan alokasi anggaran 119 miliar rupiah untuk penggratisan sertifikasi.
Cleanliness, Health, Safety, dan Environment. Program ini diperuntukkan bagi seluruh industri pariwisata di 34 provinsi di Indonesia.
Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif telah menyusun standar baru penerapan protokol kesehatan di sektor pariwisata.
Protokol ini adalah standar Clean, Health, Safety, dan Environment yang mulai diterapkan sejak September 2020.
Untuk mendukung itu, setiap pelaku usaha yang bergerak dalam bidang pariwisata dan ekonomi kreatif diimbau untuk mendaftar untuk mendapatkan sertifikat.

kementerian pariwisata dan ekonomi kreatif telah menyiapkan alokasi anggaran rp satu ratus sembilan belas miliar untuk penggratisan sertifikasi
Seperti tempat makan ini yang sudah mengikuti program sertifikasi sekitar 1,5 bulan.
Protokol kesehatan seperti menggunakan masker, mencuci tangan, dan menjaga jarak diterapkan.
Selain itu juga dilakukan penilaian dan verifikasi.
Pemilik tempat makan menyatakan verifikasi tinggal satu tahapan lagi dan berharap sertifikat segera didapatkan.
Sebenarnya untungnya kita ditawarin sih sama,
Pemerintah di sini ngajakin kita untuk ikut pelatihan seperti itu.
Jadi udah satu bulan ini ada dinas kesehatan yang datang ke sini setiap minggunya untuk cek apa yang progres apa aja yang kita sudah buat.
Setelah itu apakah itu diterapkan semuanya?
Setelah itu minggu depan kita akan ada pengecekan lagi dari tanggal 16 sampai 21 November juga.
Sementara itu Wishnutama menyampaikan di Labuan Bajo ada
Penginapan yang sudah selesai proses sertifikasi.
Di resort ini salah satunya.
Tahapannya pun sama, dari pendaftaran, penilaian, dan hingga verifikasi.
Resort ini bahkan menerapkan 2 kali 24 jam, kamar baru bisa digunakan kembali dari tamu sebelumnya.
Hal itu untuk memastikan proses kebersihan bisa terjaga.
Verifikasi CCHSE sendiri.
Kita pertama ajukan di online.
kita pertama ajukan di online

Terus kita penuhi kuesioner yang diberikan di sana.
Sesuai dengan fakta realita yang kita lakukan sudah di sini.
Sesuai dengan guideline yang diberikan.
Kemudian ada juga verifikasi yang dilakukan setiap minggu dari mulai Dinas Kesehatan.
Jika kita punya sertifikat laik sehat, kita mengajukan tes buat setiap staf kita yang di sini.
Baik rectal swab seperti rectal swab dan rapid test.
Per Oktober kemarin, pemerintah telah menyalurkan dana hibah pariwisata.
Sebesar 3,3 triliun rupiah kepada 101 kabupaten dan kota di 34 provinsi.
Sebagai bagian dari penanganan dampak ekonomi dan sosial akibat pandemi.
Dengan mekanisme transfer ke daerah.
Dana hibah itu merupakan bagian dari program pemulihan ekonomi nasional PEN atau PEN.
Untuk membantu pemerintah daerah serta industri hotel dan restoran.
Nesya Megawati, Devi Fitriani, Labuan Bajo.